Sepintas, sajian es kelapa muda ini terlihat biasa saja.
Namun rupanya terdapat pilihan menu kelapa muda tak biasa yang dicampur dengan telur ayam kampung.
Orang Situbondo menyebutnya Dugenlor.
Dugen berarti kelapa muda dan lor berasal dari kata telur.
Untuk bisa membuat dugen lor, kelapa muda harus yang masih sangat muda.
Seporsi minuman ini harus menggunakan dua kelapa muda.
Airnya pun harus dipisahkan, lalu isinya diserut hingga halus.
Kemudian dimasukkan ke dalam gelas dicampur dengan madu dan kuning telur.
Pembeli pun bebas memilih jumlah telur yang diinginkan.
Para pembeli memburu minuman ini karena dipercaya bisa meningkatkan stamina dan daya tahan tubuh.
Dugen lor ini diakui penjualnya merupakan resep warisan turun-temurun yang didapat.
Ini minuman unik ini sebenarnya.
Ini kelapa muda yang masih muda sekali.
Ditambah susu, ditambah telur.
Itu menambah stamina.
Apalagi dalam masa pandemi seperti ini.
Butuh imun yang tinggi.
Ibu generasi keberapa sudah?
Generasi keberapa sudah?
Rata per hari bisa habis berapa telur?

Minuman khas Pantura Situbondo ini bisa dinikmati di jalur Pantura Jindo, Desa Arjasa.
Mulai dari pukul 9 pagi hingga sore hari.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.